delapan ratus sembilan puluh tiga bangunan di rw empat kecamatan penjaringan jakarta utara
Yang meliputi zona pasar ikan dan permukiman kampung akuarium.
Sudah rata dengan tanah sejak Senin sore kemarin.
Ya, kawasan kumuh di bantaran Kali Pakin dan Pelabuhan Sunda Kelapa ini.
Akan segera dibangun dinding turap.
Untuk selanjutnya disulap menjadi kawasan wisata bahari.
Sebanyak 11 unit alat berat merobohkan bangunan.
Yang masih tersisa dari total 546 rumah.
Di permukiman Kampung Akuarium.
Dan warga yang sebelumnya sempat menghadang.
Tak bisa berbuat banyak.
Isak tangis mewarnai eksekusi pembongkaran.
Yang baru selesai dilakukan pada pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Dari 1.728 kepala keluarga yang ada.
Tidak sampai setengahnya mau direlokasi ke rumah susun.
Mayoritas warga memilih mengontrak atau pulang kampung. 321 ditambah yang